Ya, saat ini sudah tersambung melalui sambungan telepon bersama kami dengan Bapak Omar Faturrahman.
Staf ahli bidang komunikasi dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Pak Oman, selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat sore Mbak Puspa ya.
Pak Oman, info terakhir yang diterima Kemenag mengenai rencana penundaan pelaksanaan dari haji tahun ini.
Dari Arab Saudi seperti apa, Pak?
Ya, ini sebetulnya untuk kesekian kalinya ada salah paham terhadap sumber dari Kementerian Haji dan Umroh di Saudi ya.
Jadi ada salah paham bahwa sebetulnya pernyataan dari Menteri Haji dan Umroh di Arab Saudi tanggal 31.
Ada wawancara dengan jurnalis dari Al-Ikhbariyah TV gitu ya di dekat Ka'bah.
Jadi sebetulnya diminta untuk menunda, tetapi yang ditunda itu bukan meminta menunda pelaksanaan ibadah haji.
Rencana ibadah haji, bukan.
Meminta untuk menunda berbagai kontrak begitu, pembayaran kontrak layanan haji.
Jadi sebetulnya sama dengan surat yang diterima oleh Menteri Agama.
Tanggal 12 Maret.
Jadi bunyinya itu Pak Menteri, apa namanya, Menteri Haji dan Umroh.
Yang Mulia Muhammad Saleh.
Minta supaya at-tarayyus fi amali ayyuqud.

Haji dan Umroh khususnya dan Kerajaan Saudi sedang fokus untuk melakukan misi kemanusiaan.
Yaitu menyelamatkan warganya juga.
Jadi belum ada penundaan.
Seruan itu bukan permintaan untuk menunda niat ibadah haji, bukan.
Artinya ada miskomunikasi di sini ya Pak Oman.
Sementara Kementerian Haji Arab Saudi meminta untuk kontrak layanan haji.
Ditunda, bukan pelaksanaan haji begitu yang ditunda ya?
Tapi Pak Oman, informasi yang tadi miskomunikasi ini kadung sudah menjadi konsumsi masyarakat.
Khususnya masyarakat yang mungkin sudah punya rencana untuk berangkat haji di tahun ini.
Bagaimana kemudian sosialisasi dari Kemenak untuk meredakan kepanikan?
Kekhawatiran mereka tidak bisa berangkat haji?
Pertama sebetulnya sejak awal kami menghimbau supaya mengakses.
Informasi itu dari sumber primer.
Saya tahu kesimpang siuran ini itu karena masyarakat mengakses dari sumber sekunder.
Baik yang berbahasa Inggris maupun bahasa Indonesia.
Kan sumber primernya ada yang bahasa Arab, hanya masalahnya salah memahami gitu ya.
Tapi tidak apa-apa, itu bagian dari mungkin ya kami ambil hikmahnya saja.
Bahwa ini mungkin sebagai peringatan supaya kita juga aware bahwa mungkin saja.
Haji itu
Dibatalkan kan. Dengan situasi seperti sekarang masyarakat juga perlu punya kesiapan mental.
Tapi kalau dari Kementerian Agama, upaya yang dilakukan, kita sudah membuat rilis.
Tentang klarifikasi atas hal itu sambil kita sampaikan ke para jemaah melalui saluran saluran yang ada.
Tentu saja bahwa yang dimaksud itu bukan permintaan untuk menunda ibadah hajinya.
Tapi menunda pembayaran kontrak apa pun yang terkait dengan akomodasi.
Catering, dan transportasi.
Dan itu Kementerian Agama sudah melaksanakan itu. Meskipun lobby-lobbynya itu sudah hampir selesai ya.
Di Mekah dan Medina dengan penyedia layanan ketiga layanan tadi itu.
Oke, jadi artinya kontrak layanan haji di Arab Saudi ditunda.
Ini juga berdampak pada penundaan pembayaran dari Indonesia begitu ya Pak Oman?
Kalau dari Indonesia kan pembayarannya itu.
Yang pelunasan itu ke kita ya, bukan ke sana, yang Bipih itu.
Nah, kita tetap proses mengapa?
Karena kan sekali lagi belum ada kepastian pembatalan haji.
Pilihannya kan dua, apakah haji nanti itu dilanjutkan dengan protokol kesehatan atau seperti apa.
Atau mungkin dengan pengurangan kuota atau dibatalkan.
Nah, kalau seandainya dibatalkan skemanya itu.
Yang pertama, uang pelunasan itu kan bisa dikembalikan dengan mudah.
Karena urusannya di dalam negeri.
Yang kedua, mungkin kita juga siapkan skema.
Kalau seandainya batal begitu.
Maka calon jemaah haji yang tahun ini batal itu.
Nanti kita prioritaskan untuk berangkat pada tahun depan.
Kira kira begitu.
Oke, Pak Oman ini.
Tapi juga ingin saya tambahkan.
Untuk layanan yang sifatnya kerumunan.
Kan Pak Menteri Agama Pak Fahru Rozi memang sudah.
Sejak minggu lalu ya.
Meniadakan bimbingan manasik haji.
Meniadakan pelatihan petugas haji.
Itu diganti dengan cara yang lain.
Seperti apa misalnya, Pak Oman?
Ya seperti daring, dengan daring ya.
Kemudian dengan kalau untuk manasik haji itu.
Dengan buku-buku manasik dan video-video.
Pokoknya yang tidak mengakibatkan kontak fisik.
Kerumunan secara fisik. Gitu. Baik.
Baik, Pak Oman, ini masih ada kemungkinan, masih 50-50.
Apakah nantinya pelaksanaan haji ini
Jadi dilaksanakan atau tidak di bulan
Juli nanti.
Tapi apa selanjutnya kebijakan dari pemerintah?
Kebijakan dari Kemenak dalam hal ini.
Yang akan diambil jika nantinya.
Memang penundaan itu diberlakukan?
Ya, istilahnya kalau untuk haji bukan penundaan ya.
Tentu saja kalau seandainya memang.
Nanti pemerintah Arab Saudi itu memutuskan.
Untuk membatalkan haji ini.
Maka kita ya harus menyesuaikan jelas.
Karena pasti alasannya kan alasan kemanusiaan.
Dan alasan keselamatan.
Nah, tetapi jangan lupa mengapa kan ada pertanyaan.
Mengapa Kementerian Agama atau pemerintah Indonesia
Tidak langsung saja memutuskan untuk.
Sudah putuskan tidak memberangkatkan.
Ya, karena kan amanat dari undang-undang haji kan.
Memang kita itu diberi kewajiban untuk menyelenggarakan haji.
Sebisa mungkin gitu kan ya.
Dan kan harus sinergi koordinasi dengan Komisi 8 di DPR.
Kemudian juga harus.
Pertimbangan segala hal, dampak sosialnya.
Kalau seandainya langsung kita putuskan.
Padahal masih ada waktu begitu untuk mempersiapkan.
Jadi bagi Kementerian Agama yang penting itu.
Pokoknya siapkan dua skema.
Kami kan sudah menyiapkan mitigasinya.
Itu sudah kita siapkan.
Skema kalau haji itu dilaksanakan.
Itu juga ada dua kemungkinannya dilaksanakannya.
Itu full kuota misalnya 210 ribu.
Kalau mengacu pada kuota lalu.
Atau mungkin dilaksanakan.
Separuhnya misalnya kuotanya.
Kemudian skema yang kedua.
Kalau haji itu batal. Nah,
Mitigasinya itu seperti apa.
Sosialisasi ke masyarakat seperti apa.
Sekarang ini kami menghimbau.
Tentu selain kita menghimbau untuk berdoa.
Para calon jemaah juga.
Menghimbau juga untuk secara mental.
Ya kita siapkan saja.
Bahwa toh ini bukan yang pertama kali juga ya.
Haji itu ditiadakan di dalam sejarah Islam saya kira.
Oke, Pak Oman tadi menarik.
Ada skema jika nantinya memang tetap dilaksanakan.
Namun dalam kondisi seperti ini.
Mungkin akan diberangkatkan separuhnya.
Tapi kita tahu.
Kebanyakan calon jamaah haji dari Indonesia ini usianya lanjut, Pak Oman.
Sementara yang lanjut ini justru yang rentan dengan COVID-19.
Apakah nanti yang usia lanjut ini memang bukan prioritas untuk diberangkatkan?
Jika nantinya ada pelaksanaan haji?
Ya, jadi segala kemungkinan kan sedang kita dalami terus ya.
Sedang kita godok.
Misalnya berbagai kemungkinannya.
Maksudnya yang lansia gitu ya.
Nah, tetapi dengan situasi keadaan kahar sekarang.
Mungkin pertimbangannya lebih kompleks lagi.
Misalnya apakah yang diberangkatkan itu dengan pertimbangan soal zona kerentanan.
Dalam konteks COVID-19.
Misalnya zona merah, zona hijau, dan seterusnya gitu ya.
Apakah dengan cara itu atau dengan cara apa?
Kita masih menggodok, menyiapkan.
Dan nanti akan dibicarakan juga dengan Komisi 8 gitu.
Oke, Pak Oman terakhir.
Kalau memang sampai saat ini belum ada putusan pembatalan haji.
Dari pihak Arab Saudi, dari Kementerian Haji Arab Saudi.
Kira kira akan ada informasi terkait mengenai perkembangan dari.
Pelaksanaan haji ini kira-kira kapan, Pak Oman?
Tentu saja kita kalau dari Kementerian Agama tidak bisa membuat kepastian.
Karena kalau di Arab Saudi kan yang akan memutuskan itu raja ya.
Kita berharap saja ya mudah-mudahan bulan ini sudah ada kepastian.
Apa namanya, kalau bagi kami yang bisa kami lakukan adalah mempersiapkan skema mitigasi.
Semua kemungkinan yang akan terjadi itu.
Oke, baik. Baik, Pak Oman Faturahman.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.